Jaksa Agung Sanitiar Burhanuddin mengungkapkan adanya potensi kejahatan korupsi di asuransi Jiwasraya.
Modus yang digunakan adalah menginvestasikan dana nasabah pada saham yang dinilai berkinerja rendah.
Perkiraan awal kerugian negara adalah 13,7 triliun rupiah.
Sebagai akibat transaksi tersebut, PT Asuransi Jiwasraya Persero sampai dengan bulan Agustus
Menanggung potensi kerugian negara sebesar 13,7 miliar triliun. Saya mengulangi, 13,7 triliun.
Hal ini merupakan perkiraan awal.
Jadi 13,7 adalah hanya perkiraan awal dan diduga ini akan lebih dari itu. Lebih lanjut, Jaksa Agung Muda
Pidana khusus Adito Garisman mengatakan sebelumnya perkara ini telah ditangani oleh Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Sejak Juni 2019 dengan banyaknya lingkup wilayah yang luas dan terdiri atas 13 perusahaan.
Serta keterlibatan sejumlah pihak, kasus dipusatkan di Gedung Bundar.
Sementara itu total 89 orang telah diperiksa terkait dengan pengembangan kasus ini.
Kami telah menyusun tim sebanyak 16 orang.
Anggota 12 orang, kemudian pimpinan timnya itu ada 4 level, itu yang akan menangani.
Pertimbangannya adalah kasus ini adalah kasus besar dengan wilayah yang cukup luas.
Kemudian kalau ditanya nanti masalah teknisnya, kami sedang mengerjakan di tahap penyidikan.
Jumlahnya orang saja saya sampaikan.
Sekitar 89 orang, 89 orang yang sudah kami periksa.